Timnas sepak bola Indonesia berpeluang memberikan kado manis untuk HUT Republik Indonesia ke-72.
Tim asuhan Luis Mia akan menghadapi Filipina di matchday kedua fase grup B SEA Games 2018.
Semangat Evan Dimas dan kawan-kawan pun ikut terpompa usai tampil sangat baik di laga perdana melawan Thailand.
Tim Garuda Muda siap memberikan kado manis bagi HUT Republik Indonesia ke-74.
Tepat pada tanggal 17 Agustus 2017, timnas sepak bola Indonesia arahan Luis Milla akan menghadapi Filipina di matchday kedua fase grup B SEA Games 2017 di Kuala Lumpur.
Evan Dimas dan kawan-kawan pun membawa modal bagus dari laga pertama saat bermain imbang 1-1 melawan Thailand.
Meskipun lebih dulu kebobolan, namun Indonesia mampu mendominasi pertandingan dan lebih banyak menciptakan peluang ke gawang sang juara bertahan.
Menghadapi Filipina, Coach Luis Milla juga berpeluang.
Menurunkan striker naturalisasi Ezra Walian.
Mantan penyerang Jong Ajax itu hanya menjadi penonton di laga pertama karena baru bergabung dengan pemusatan latihan.
Jika dianggap sudah cukup bugar, besar kemungkinan Ezra akan tampil meskipun dari bangku cadangan.
Luis Milla juga kemungkinan akan merotasi posisi menjaga gawang imbas blunder yang dilakukan Kartika Aji saat menghadapi Thailand.
Dari catatan pertemuan, Indonesia memiliki rekor sempurna dan selalu menang.
Terakhir, Indonesia mengalahkan Filipina 2-0 di babak grup SEA Games 2015.
Rekor kemenangan terbesar Indonesia atas Filipina terjadi pada SEA Games 1985.
Ketika itu Indonesia menang 5-1.
Yang jelas, timnas Indonesia tidak boleh lengah.
Pasalnya, Filipina juga tak kalah percaya diri usai membuka fase grup SEA Games 2017 dengan kemenangan 2-0 atas Kamboja.
Gentur Agustinus Naru, CNN.